Ya ampun, perhiasannya ke mana?
Afif, kamu ini keterlaluan banget sih.
Papa kan baru meninggal.
Masa kamu melakukan semua ini ke Mama?
Ma, tolong deh jangan buat keributan.
Seandainya almarhum papa masih hidup.
Afif yakin Papa kembali akan mengajak Bella dan juga Syifa kembali ke rumah ini.
Itu nggak mungkin.
Papa pasti setuju sama Mama.
Kamu udah dipengaruhi sama Bella.
Jangan-jangan kamu dimantra-mantrain sama Bella.
Afif, ngapain sih dia ke sini?
Ya mau nemuin kamu lah.
Bel, kamu jangan sampai nemuin dia ya.
Biarin aja dia nungguin di situ sampai tua.
Aku harus pergi dari sini.
Kamu pergi ke mana sih? Gak usah, kamu jangan nemuin dia.
Lah.

jangan seramah fucking gejeknya
Thank you.
Ngeliat kalau aku udah pergi.
Mau ngingetin, kamu punya waktu kurang dari 12 jam untuk bayar semuanya.
Ih, ngapain sih tuh orang masih di situ, nggak pergi-pergi lagi?
Udah diemin aja, Bu. Ntar kalau dia bosen, digigitin nyamuk, dia juga pulang sendiri.
Mana aja sih tadi baru datang udah pergi lagi.
Siti, Afif gak akan pergi sampai aku mau nemuin dia.
Oh iya, kamu bisa bawa Syifa ke aku nggak?
Ya udah, aku bawa Siva ke kamu. Tapi kamu mau ke mana sama Siva?
Yang jelas aku udah gak bisa tinggal lagi di rumah itu, Siti.
Iya, terus kamu mau ke mana?
Bella, kamu ke mana sih? Mama gak mau kamu tinggalin lagi.
Mama tenang aja ya, aku gak bakal tinggalin Mama.
Ma, aku yakin Allah pasti kasih jalan untuk aku.
Yang penting Syifa selalu ada di samping aku.
Tolong bawa Syifa ke sini ya.
Iya, terus kamu mau ke mana? Mau ke rumah Reno?
Ih, main dimatiin aja sih.
Terus gimana nih, Bu?
Lagian ngapain sih Bella pakai acara kabur-kaburan segala?
Gitu tuh Bella, selalu aja menghindar.
Yaudah, Bu. Ini aku mesti nganterin Syifa ke Bella.
Tapi gimana caranya supaya Afif nggak tahu ya, Bu, pas aku keluar?
Ya udah kamu tenang aja. Biar saya yang ngalihin perhatiannya Afif ya.
Cynthia, lihat Afif apa enggak? Ditanya kok diem aja sih?
Mah, tadi aku lihat Afif ada di depan, mah lagi camping di rumah tetangga.
Di rumah tetangga camping. Ada-ada aja tuh anak. Tetangga yang mana?
Itu mah di depan.
Mau ke mana Cynthia sama perempuan itu?
Ikutin mereka. Baik, Bos.
Ngapain kamu di situ? Lebih baik sekarang kamu pulang.
Dan jangan pernah kamu temui Bella lagi.
Bu, Afif nggak akan pergi dari sini sebelum Bella memaafin aku.
Bella nggak akan maafin kamu. Dan Bella juga nggak akan nemuin kamu. Ingat itu.
Aku akan mengajak Bella dan juga Syifa tinggal bersamaku.
Jadi Bella tinggal di depan rumah kita.
Pantesan ya, kamu sampai ngemping segala di depan rumahnya. Apa-apaan sih kamu?
Apa tadi kamu bilang? Mau bawa Bella ke rumah kita?
Rumah kita? Rumah mama maksudnya?
Enggak, Mama tidak akan mengizinkan itu.
Mana dia tuh Bella? Mana Bellanya?
Ternyata ngumpet di depan rumah kita dia tinggal nih.
Bella itu tadi ada di sini. Tapi gara-gara anak kamu datang ke sini, sekarang Bella pergi.
Bu, di mana Bella sekarang? Aku ingin bertemu dengan dia.
Ngapain kamu tanya Bella? Hah? Buat apa? Buat ngusir Bella lagi? Iya.
Oh iya, memang pantas anak kamu diperlakukan seperti itu.
Karena anak kamu yang salah. Kalau anak saya tuh nggak salah.
Kamu jangan sembarangan ngomong ya, Sylvia.
Yang salah itu anak kamu. Anak kamu sudah membuat Bella menderita.
Sekarang kalian pergi dari rumah saya, pergi.
Afif, kamu kok diem aja sih ngeliat kita dibentak-bentak sama mama mertua kamu?
Kita tuh istri sama mama kamu loh.
Malah diem aja bukannya dibelain.
Itu urusan kalian, bukan urusan aku.
Urusanku cuma sama Bella.
Afif, kamu tuh bener-bener keterlaluan deh.
Mama sama Cynthia nggak punya urusan di sini.
Sebaiknya Mama pergi dari sini.
Tapi kamu juga harus pulang ya.
Afif nggak akan pergi dari sini. Afif masih punya urusan sama Bella.
Kalau misalnya mama mau pergi, ya pergi aja sendiri.
gak usah ajak ajak afif
selama ini afif nurut sama bella giliran dia juga dia punya urusan sama bella kalau misalnya mama mau pergi pergi aja sendiri

Bahkan ketika Mama mengusir Bella dan juga Siva.
Afif nurut. Tapi kali ini enggak, Ma.
Cynthia, bawa mama pergi.
Mah, udahlah, Afif tuh emang susah dibilangin, mah.
Kita pulang aja yuk, Mah, yuk.
Gak nyangka ternyata Bella sama ibunya tinggal di depan rumah kita.
Urusin urusan kalian dan jangan di sini. Pergi kalian, pergi!
Semua gara-gara mama, ngapain sih ikut-ikutan?
Yuk, yuk, Mah, kita pulang yuk, Mah, yuk.
Lihat aja, Mama akan bikin perhitungan sama mereka.
Ini baru kita kasih tahu sama bos.
Berantakan banget sih keluarganya Afif tuh.
Wajar kalau Bella pengen keluar dari situ.
Sekali kamu. Lihat apa aja?
Jadi perempuan itu ibu mertuanya Cynthia.
Kotak perhiasannya di luar?
Kosong. Ya ampun, perhiasannya ke mana? Afif, kamu nih.
Banget sih, Papa kan baru meninggal.
Ma, tolong deh jangan buat keributan.
Seandainya almarhum papa masih hidup.
Afif yakin Papa kembali akan mengajak Bella dan juga Syifa kembali ke rumah ini.
Itu nggak mungkin.
Papa pasti setuju sama Mama.
Kamu udah dipengaruhi sama Bella.
Jangan-jangan kamu dimantra-mantrain sama Bella.
Please deh, Ma. Mama jangan ngawur.
Mama ini kenapa sih?
Dari dulu sampai sekarang masih aja membenci Bella.
Kenapa sih, Ma?
Kamu dikit-dikit bela, sekarang aja kamu ngelawan sama mama setiap hari.
Kamu gak pernah nurut apa kata mama.
Tadi aja kamu bikin camping di depan rumah Bella.
Hanya untuk nungguin supaya Bella keluar.
Kamu ini anak mama laki satu-satunya.
Di mana harga diri kamu?
Di rumah ini ada pencuri, Ma.
Hah? Mencuri gimana maksudnya?
Iya, perhiasan aku di lemari itu hilang semua.